Ini kita sebenarnya mau ke mana sih?
Be, Babe ini mau ketemu ame si Rahmadi SA.
Demenannya si Rumane.
Jadi bener si Robi sama si Rumana udah putus?
Ya udah be, pan udah tahu dari tadi.
Gara garanya apa sih si Robi sama si Romana bisa putus?
Apa karena dari si Robinya, apa tekanan lo berdua?
Yang pimpin ya, Kong. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma lakasumtu wa bika amantu wa ala rizkika aftartu birahmatika.
Rojon, kayaknya nih ada setan yang lewat.
Setan lewat? Di bulan puasa itu kagak ada setan lewat, Cing.
Setannya itu diikat sama Allah.
Bisa aja Bro John kalau ada yang.
Bandel.

Takut kali ngeliatin setan.
Ah, yang bener.
Terus Babe bisa lihat setan, Be?
Terus mana setannya?
No, setannya no, si Robi.
Yang barusan ngomporin lo.
Makan dong, Mak.
Buka, batalin dulu.
Papa, bangun Pak, kesian Ade Anggi.
Jangan tidur terus.
Pa, kesian Aki.
Kau manggilin Tante Rumana terus.
Jangan tidur terus.
Tante, Indah mau sama Tante.
Be.
Apa yang terjadi dengan anak hamba, ya Allah?

Gara-gara lu nih.
Kasih aja harapan terus sama anak-anak lo.
Rumana lagi, Rumana lagi.
Coba lihat, korbannya siapa?
Anak lu juga kan?
Lagian malu sama ibu dokter.
Biarin aja kenapa sih, Be?
Biar Ramadi itu sadar.
Rumana tuh gak ada apa-apanya tuh dia.
Mana mau dia sama Ramadi.
Tapi dia terus aja.
Coba cucu kita nih sekarang nih kan yang jadi korban.
Dok, gimana, Dok?
ibu tenang dulu ya
Ya Allah, apa yang harus hamba lakukan?
Hamba gak mau menyiksa anak-anak hamba, ya Allah.
Nggak ada jalan lain.
Rum lagi gak pengen diganggu.
Tapi ada hal penting yang harus abang omongin sama kamu, Rum.
Ini kita sebenarnya mau ke mana sih?
Babe ini mau ketemu ame si Rahmadi SA.
Demenannya si Rumane.
Jadi bener si Robi sama si Rumana udah putus?
Pan udah setahun dari tadi.
Gara garanya apa sih si Robi sama si Romana bisa putus?
Apa karena dari si Robinya?
Apa tekanan lo berdua?
Jawab dong, Rom.
Ini tuh situasi.
Itu kan Bang Ramadi nih.
Makasih ya kamu udah datang.
Kamu langsung lihat ke dalam aja ya, Rum.
Tapi saya mohon yang lain tunggu di luar dulu ya.
Biar gantian masuknya.
Tapi Umi kan juga kepengen lihat.
Tapi sekarang Anggi masih dalam penanganan dokter.
Ya udah Umi sama Abah.
Tunggu aja di sini sama Aki ya.
Nanti gantian aja masuknya ya.
Tante Romana Anggi mau sama tante.
Tante Rumana di mana, Tante?
Tante, Anggi mau sama Tante.
Tante Rumana di mana, Tante?
Tante, Anggi mau sama Tante.
Tante di mana? Tante, Anggi mau sama Tante.
Mudah-mudahan dengan ada kamu Anggi bisa sadar ya.
Ini Tante Rum.
Tante Rumana ini benar Tante Rumana?
Karena begitu kangennya Anggi sama sosok Rumana.
Sehingga membuat kekhawatiran.
Kita.
Alhamdulillah ya, Be.
Ternyata memang hanya Rumana yang diinginkan Anggi.
Gak ada yang lain.
Ini kan cuma karena kebenaran aja.
Tapi yang dibilang Ramadi, Bu.
Kalau Rumana nggak datang ke sini.
Anggi dari tadi nggak buka mata.
Gak bisa didiemin pemandangan kayak gini.
Rumana tuh gak boleh.
Gue kudu cari sosok perempuan yang lebih cantik.
Dan lebih solehah.
Dan melebihi kebaikannya dari Rumana.
Pokoknya gue harus cari itu perempuan.
Yang bisa bikin cucu-cucu gue tuh ngelupain Rumana.
Apalagi dia keinginannya cuma pengen sama Rumana sebagai ibunya.
Gua kudu cari secepatnya.
Tante juga kangen sama Anggi.
Anggi cepat sembuh ya.
Kalau Anggi sembuh.
Tante maunya nganterin Anggi sekolah ya.
Nanti tante anterin Anggi ke sekolah ya.
Udah malem, Anggi harus bobo ya.
Sungguh indah pemandangan ini.
Semoga hati Rumana tergerak untuk menerima hamba ya Allah.
Jadi bagian dari keluarganya.